Berada di pengungsian tidak menyurutkan semangat para pengungsi menyambut hari ulang tahun Indonesia.
Para pengungsi meramaikan kegiatan di pengungsian dengan menyelenggarakan berbagai lomba.
Tidak terlihat raut kesedihan di paras anak-anak pengungsi di posko induk Kecamatan Gunung Sari, Lombok Barat.
Meskipun kebanyakan dari mereka telah kehilangan rumah akibat gempa bumi.
Anak-anak ini berebutan untuk berpartisipasi dalam lomba di pengungsian dalam rangka menyambut Hari Ulang Tahun Indonesia ke-73.
Berbagai jenis lomba digelar, mulai dari lomba makan kerupuk, lomba memindahkan bola, sampai lomba mewarnai.
Tidak ada hadiah yang diberikan kepada para pemenang, namun mereka tetap berlomba dengan sukacita.
Kamu seneng nggak kan ini lagi di
Ya senang. Senang. Ya, kami buat pesan kepada Joko Widodo, suruh sini, kami minta bantuan.
Suasana di pengungsian pun kental dengan nuansa kemerdekaan.
Berbagai pernak-pernik sudah dipasang di tenda-tenda pengungsian.
Kepala Posko Pengungsian Gunung Sari mengatakan, selain untuk menyemarakkan hari ulang tahun Indonesia,
Lomba ini juga untuk mengalihkan perhatian anak-anak dari rasa sedih dan trauma.
Lomba ini diadakan oleh teman-teman relawan, baik yang dari dalam maupun dari luar.
Itu tujuannya untuk menghilangkan rasa trauma bagi adik-adik terutama sekali yang ada di pengungsian ini.
Padahal pengungsian ini kan bukan hanya satu posko.
Menangani 40 pos pengungsian.
Di pengungsian induk Gunung Sari sendiri terdapat lebih dari 200 anak-anak.
Reza Ramadan, Lombok Barat.
sampai jumpa di video selanjutnya